Kita update perkembangan terkini terkait kecelakaan yang mengakibatkan artis Vanessa Angel meninggal dunia.
Sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Miftah Farid di Rumah Sakit Bayangkara, Surabaya, Jawa Timur.
Konfirmasi Farid, bagaimana hasil autopsi atau identifikasi dari kecelakaan yang dialami oleh Vanessa Angel dan keluarga?
Apa keterangan terkini dari sana?
Ferry, proses otopsi masih terus berlangsung dan kita masih menunggu bagaimana hasilnya.
Termasuk juga apa saja luka yang dialami oleh Vanessa Angel dan juga Bibi atau Febri Andriansyah yang merupakan juga suami dari Vanessa Angel ini.
Kita masih menunggu bagaimana proses otopsi dan tadi sejumlah keluarga dari Vanessa Angel juga sudah datang ke rumah sakit Polda Bayangkara.
Dan salah satu tujuannya adalah mengidentifikasi apa betul dua orang jenazah atau dua jenazah yang dibawa ke kamar mayat rumah sakit.
Bayangkara Polda Jawa Timur merupakan Vanessa Angel dan juga Febri Andriansah.
Sesuai dengan kartu identitas yang ditemukan di lokasi kejadian di tol Nganjuk kilometer 672 673 yang tadi siang mengalami kecelakaan.
Untuk proses pemeriksaan dari pengemudi mobil Pajero Sport warna putih ini, saat ini penyidik dari Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Timur.
Masih melakukan pendampingan secara psikologis karena kondisinya masih shock sehingga proses pemeriksaan baru sebatas.
Keterangan awal saja. Dari keterangan awal, Ferdi, diketahui tadi posisi kecelakaan ini disebabkan karena sopir dari kendaraan tersebut mengalami kelelahan.
Karena sudah mengemudikan kendaraan dari Jakarta menuju Surabaya dan kelelahan di lokasi kejadian sebelum kecelakaan dan kemudian sampai terjadi kecelakaan tersebut.
Nah, untuk posisi duduk dari para korban, menurut keterangan dari Kombes Pol Latif Usman yang merupakan Dirlantas Polda Jawa Timur menyebutkan bahwa.
Suami Vanessa Angel yaitu Bibi atau Febri Andriansyah berada di posisi depan atau di samping pengemudi dengan menggunakan safety belt. Tadi sudah dilakukan olah TKP.
Posisinya menggunakan safety belt, sedangkan tiga korban lainnya termasuk Vanessa Angel, kemudian anak dari Vanessa Angel dan juga Bibi yang masih balita berada di posisi baris kedua dari kendaraan tersebut.
Ada juga satu orang yang merupakan pengasuh anak dari pasangan tersebut yang juga berada di posisi yang sama. Untuk ketiga korban yang mengalami luka, yaitu ada dua korban luka ringan termasuk sopir dan kemudian anak dari Vanessa Angel dan juga Bibi yang mengalami memar di bagian mata dan saat ini menjalani perawatan di salah satu rumah sakit di
Kabupaten Nganjuk. Dan satu orang yang merupakan dari pengasuh anak Vanessa Angel dan juga Bibi, kondisinya luka berat dan tadi sempat menjalani perawatan di rumah sakit di Kabupaten Nganjuk. Namun karena kondisinya yang membutuhkan perawatan lebih intensif, sekarang sudah dilarikan ke Rumah Sakit Dr. Sutomo di Kota Surabaya untuk menjalani pemeriksaan dan perawatan yang lebih intensif. Untuk saat ini kita
Kita masih menunggu bagaimana proses pemeriksaan ini. Yang jelas tadi dari keterangan Kombes Pol Latif Usman menyebutkan kendaraan melaju dari Jakarta menuju Surabaya dengan kecepatan lebih dari 100 km per jam. Namun untuk memastikan berapa kecepatan pastinya, polisi masih melakukan pemeriksaan dengan teknologi yang dimilikinya dengan mengukur berapa laju kendaraan tersebut di titik.
Lokasi kejadian ini. Yang jelas dilihat dari kondisi kendaraan, kecelakaan ini terjadi karena sopir atau pengemudi mobil melakukan mengendarai kendaraan dengan laju kecepatan yang cukup tinggi sehingga kemudian oleng ke sisi kiri dan menabrak beton pembatas tol dari arah Surabaya menuju Jakarta.

Arah menuju ke arah Jakarta. Beberapa korban termasuk Vanessa Angel dilaporkan sampai terpental keluar dari mobil dan meninggal di lokasi kejadian. Sekali lagi Ferdi, kita masih menunggu bagaimana juga keterangan keluarga korban. Tadi sempat ada Milano Lubis yang ditunjuk sebagai kuasa dari keluarga Vanessa Angel untuk mengurus semua keperluan baik administratif yang berkaitan dengan proses pemulangan dari
ada juga satu orang yang merupakan pengasuh anak dari pasangan tersebut yang juga berada di posisi kedua dari kendaraan tersebut